Bisa udah, Om. Udah, kenapa? Om boleh menghina saya.
Tapi jangan sekalipun menghina orang tua saya, Om.
Pak, Pak, Pak, maaf mau tanya.
Apa acara ulang tahun sekolahnya masih?
Oh, masih, Bu.
Jalannya lewat sini.
Lurus terus sampai mentok.
Terus belok kiri.
Itu mobilnya Mas Roy bukan ya?
Aku jadi penasaran.
Eh, Bu.
Jalannya lewat sini, bukan sana.
Acaranya sudah dimulai dari tadi.
Kalau ibu mau nonton.
Mending cepetan daripada nggak keburu.
Iya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Mungkin itu bukan mobilnya Mas Roy.
Mobil seperti itu kan banyak yang punya.
Lagi pula gak mungkin juga Mas Roy ke sini.
Mama e, kenapa Nona Riva tidak bilang sama katong ini?
Rifki, perasaan kau macam mana, Rifki?
Nggak apa-apa, cuma lemes aja.
Eh.
Gini, Pak, ya.
Gini.
Ah, Michelle, tolong kau bawa dia ke ruang UKS, biar dia istirahat dulu.
Tapi usahakan nanti beli obat biar dia tantang, ditekan sepukul.
Kan biar agak keringat langsung.
bawa langsung ke uks ini
Ya udah dibawa aja dulu.
Nanti kita itu lagi.
Biar beta antar ya.
Michelle aja gak apa-apa. Udah.
Dia harus tanggung jawab. Aman.
Jadi ini anak-anak.
Ya udah gini aja, kita istirahat aja dulu.
Pak, istirahat, Pak. Silakan ayo, Pak.
Maju, Pak, depan.
Mari, mari, Pak. Iya.
Udah duduk aja dulu, duduk aja dulu.
Acara akan kita jeda selama 10 menit untuk beristirahat.
Setelah ini kami akan kembali dengan performance yang lebih menarik lagi.
Nah, apa ku bilang Pak Basuki?
Sekarang saya mau tanya nih Pak Basuki ini.
Menurut Pak Basuki penampilan mereka tadi macam mana?
Keren apa enggak?
Saya juga jadi pengen.
Belajar.
Dian nih.
Tapi kalau menurut saya yang paling keren itu Michelle.
Oh, enggak dong.
Rifki yang keren.
Dia punya apa ya, boleh dikatakan gesturnya itu memang lentur banget ya.
Sebetulnya Rifki itu juga bagus.
Tapi kan kemarin kena musibah.
Makanya agak-agak lemas macam mana gitu kan.
Jadi sebetulnya dua-duanya bagus.
Nggak usah diperdebatkan lagi.
Ini aja pingin belajar dance ya, Pak.
Pak, maaf sebentar.
Saya mau ke toilet sebentar.
Dari tadi nahan saya udah gak kuat.
Silakan Pak Togar.
Iya, takut kena kencing batu.
Kan ngeri kan?
Ya, saya permisi sebentar ya.
Udah, Pak, saya juga pamit mau ke ruang sebentar ya.
Bisa ke ruangan saya sebentar?
Ngapain sih ngikut dan segala?
Ke rumah sakitnya gue anterin ya.
Gak mau gue.
Gue gak mau di rumah sakit.
Apa lagi sih?
Gak ada yang bisa bikin gue ketawa.
Terus gak ada yang tuh yang cerewetin gue atau ngegas sama gue.
Terus ada orang kalau ngomong sama gue tuh, kalau ngegas sama gue tuh.
Sampai kecepatan ngomongnya tuh 120 km.
satu ratus dua puluh km per jam kayak lo
Samain gue kayak mobil apa?
Gak lucu tau gak?
Udah, ke rumah sakit.
udah sini aja
kenapa nggak mau
Sama lu. Berat banget soalnya.
Udah sih sekali-sekali mah.
Udah dua kali tau gak? Ya?
Ayo.
Kecewa sama kamu.
Jadi ini alasan kamu kabur dari rumah sakit hanya untuk nemenin ngedance Michelle.
Papa itu udah bilang berapa kali sama kamu.
Dia itu bawa pengaruh buruk sama kamu.
Dia anaknya baik-baik.
Bahkan dia sudah membahayakan kamu.
Sampai kamu masuk rumah sakit. Pa.
Ini sekolahan, Pak.
Papa nggak pantas untuk teriak-teriak di sini.
Gak pantes, Pa.
Kamu terus-menerus bergaul dengan perempuan yang gak benar ini.
Papa gak mau.
Kamu tuh rusak gara-gara dia.
Jangan asal nuduh Michelle.
Sekarang kamu ikut Papa.
Karena kamu harus balik lagi ke rumah sakit.
Rifki gak akan ke mana-mana, Pak.
Apalagi papa dapat omongan yang gak baik tentang Michelle dari orang lain.
Kamu jangan ajarin Papa soal itu.
Karena Rifki tahu.
Ada orang yang ngehasut Michelle di depan Papa karena dia nggak suka sama Michelle.
Ini semua gara-gara kamu.
Saya bertengkar dengan anak saya.
Jangan-jangan kamu juga yang sudah menyuruh Rifki untuk datang ke sini.
Untuk nemenin kamu ngedance.
Michelle sama sekali gak ada hubungannya.
Rifki datang ke sekolah karena kemauan Rifki sendiri, Pak.
Sebenarnya gue kasihan sama Michelle.
Tapi sayangnya, Michelle lebih memilih dekat sama Rifki dibanding gue.
Semoga dengan kejadian ini, Michelle bisa mikir 1000 kali kalau mau deket lagi sama Rifki.
Michelle pasti sakit hati dan malu banget dilabrak sama Om Roy di depan anak-anak.
Kasian banget sih Michelle.
Beta ini toh paling heran sekali.
Masa sampe segitunya Rifki belain nona ipa itu?
Atau jangan-jangan dia batul-batul pacaran lagi sama nona ipa itu.
Gue juga mikirnya kayak gitu.
Gue makin yakin Rifki udah lupa sama misinya.
Dan dia secara nggak sadar udah terjebak sama hatinya sendiri.
Yang beneran jatuh cinta sama Michelle.
Tapi sayang, love story mereka kayaknya bakal berat.
Karena ngadepin halangan bukan cuma dari peraturan.
IPA dan IPS.
Tapi juga karena gak dapet restu dari orang tuanya Rifki.
Michelle, udah bisa pergi aja gak sih? Hah?
Stop tau gak sih jadi sumber masalah buat Rifki sama Om Roy?
Gue tuh gak salah apa-apa.
Kalau gak tau apa-apa tuh diem aja.
Kamu udah salah, tapi kamu merasa nggak salah apa-apa.
Pak, Michelle gak salah apa-apa.

Berapa kali sih, Pak, Rifki bilang?
Kalau Rifki yang deketin Michelle, bukan Michelle yang deketin Rifki.
Papa mau nyalahin Michelle tentang Rifki kegigit ular?
Itu musibah, Pak. Bukan salahnya dia.
Bisa diem aja gak?
Lo bisa diem aja gak?
Sumber masalahnya ada di lo, tau gak?
Lu gak usah ikut campur urusan gue, lu bukan siapa-siapa gue, Arin.
Lebih baik lagi lo diem.
Lu gak malu apa mepet bokap gue terus?
Kita pergi aja dari sini ya.
Kamu jangan melawan papa lagi.
Sudah cukup, kamu ngebelain perempuan yang gak tau malu ini.

teronetralnya juga mereka
cited setengah jawab
devokasinya di kendaraan tersiesi ratang
di panggilan belakang gini ahem
ada sadaran pembilaan
Siapa yang marahin El?
Kenapa kamu masih di sini?
Dan gak mau ngelepasin anak saya.
Saya jadi kasihan sama orang tua kamu.
Dia sudah gagal mendidik kamu.
Om boleh menghina saya.
Tapi jangan sekalipun menghina orang tua saya, Om.
Ibu saya gak pernah ngebentak saya kayak gitu, tau gak?
Rifki. Bayangin kalau dia dibentang sama orang kayak gitu gimana rasanya, Om?